Kami ajak Anda kembali ke informasi dalam negeri.
Nama Dede Lutfi Alfiandi kembali jadi pembahasan di media sosial.
Kita ingat Lutfi, pria yang sempat dikaitkan dengan foto pembawa bendera merah putih.
Saat demo di depan gedung DPR RI pada September lalu.
Mengaku mengalami kekerasan saat ditahan di kantor polisi.
Dan sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon.
Ada Sutra Dewi, kuasa hukum dari Dede Lutfi Alfiandi.
Mbak Sutra, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Mbak Sutra, kami harus mengonfirmasi.
Kesaksian yang diberikan oleh Lutfi di media sosial viral begitu.
Adanya perlakuan kekerasan terhadap Lutfi selama berada di kantor polisi.
Itu benar atau tidak, Mbak Sutra?
Gini ya Mbak, kemarin itu kan munculnya pada saat pemeriksaan terdakwa ya.
Lutfi menjawab pertanyaan dari majelis hakim kalau nggak salah itu.
Iya, pemeriksaan pernyataan apa atau pertanyaan apa yang membuat Lutfi mengakui bahwa ada kekerasan yang dilakukan oleh pihak kepolisian?
Sebenarnya gini ya Mbak, kemarin itu kan hakim bertanya sesuai dengan BAP.
Di BAP itu kan dinyatakan bahwa ada Lutfi melakukan pelemparan dan pemukulan terhadap petugas.
Itu Lutfi mengatakan bahwa dia tidak melakukan itu.
Nah, muncullah ini.
Nah, terus majelis hakim bertanya, kenapa ada tanda tangan?
Kenapa Lutfi melakukan tanda tangan dan cap jempol?
Padahal menurut di persidangan keterangan Lutfi itu dia tidak melakukan itu.
Nah, Lutfi menyatakan di persidangan bahwa dia bilang dia tertekan.
Tertekan, bukan mengalami kekerasan berarti?
Dalam hal ini hakim menanyakan tertekan itu bentuknya apa.
Akhirnya dia bilang, dia mengatakan bahwa dia sempat dipukul.
Itu menurut pengakuan dia ya, karena dia kan yang mengalami.
Pengakuan itu di persidangan.
Sempat dipukul, apakah selama berkonsultasi dengan Anda Mbak Sutradewi, Lutfi juga sebelumnya sempat apa namanya curhat?
Atau cerita kepada Mbak Sutra.
Selama ini kami belum pernah mendengar cerita yang secara detail dia ini ya bercerita ya ke kita ya.
Ini muncul ketika ada pertanyaan dari majelis hakim dan dari kuasa hukum.
Oke, artinya tim kuasa hukum juga baru mengetahui kesaksian Lutfi mengalami kekerasan pada saat persidangan kemarin?
Ya, itu karena pertanyaan itu, karena yang muncul di persidangan kemarin itu.
Tapi ada kesaksian yang diterima dari pihak kepolisian, Mbak Sutra?
Ada konfirmasi atau kesaksian dari pihak kepolisian mengenai pernyataan Lutfi ini?
Oh, nggak ada.
Tidak ada. Kemarin keterangan terakhir ya dari Lutfi. Tidak ada dari penyidik itu nggak ada.
Sampai saat ini kasus Lutfi sudah sejauh mana, Mbak Sutradewi?
Nanti sampai tanggal 29 itu tuntutan, Mbak.
Apa yang kemudian dituntut oleh.
Itu tuntutan dari jaksa.
Kalau dari kita ya kita berharap Lutfi bebas ya. Oke, Mbak.
Mbak Sutradewi, kami juga sebelumnya sudah mencoba untuk menghubungi pihak kepolisian baik dari Polda Metro Jaya dan juga Polres Jakarta Barat begitu.
Belum ada jawaban untuk bisa berkomunikasi dengan CNN Indonesia Connected.
tapi sebelumnya ada jawaban
Sebelumnya ada juga informasi bahwa Lutfi sempat menggunakan obat obatan terlarang.
Oh, nggak ada itu, Mbak.
Nggak ada ya?
Itu selama ini tidak ada.
Tidak ada penggunaan hal tersebut ya?
Jadi selama ini di dalam penjara Lutfi berkelakuan baik, Mbak Sutra?
Biasa aja, nggak ada.
Maksudnya seperti biasa aja, tahanan biasa.
Tidak ada apa-apa.
Mbak Sutra Dewi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami dan juga atas konfirmasinya.
Kuasa hukum dari pihak Lutfi Alfiandi bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.